Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia The World Tonight.
Dengan adanya bau tidak sedap, tak banyak bangunan tempat tinggal bahkan tempat ibadah yang dibangun di dekat tempat pembuangan sampah.
Tapi di Mesir sebaliknya ada sebuah gereja kuno nan megah justru dibangun di kawasan kumuh yang dihuni oleh pemulung di antara timbunan sampah dengan aroma tidak sedap.
Seperti apa gerejanya? Berikut liputan dari Damar Sidoko dari Mesir.
Gereja sampah berada di Bukit Gunung Mokattam, Kota Kairo, Mesir.
Untuk menuju ke gereja sampah, kita harus melewati kawasan pemukiman kumuh yang padat beraroma tak sedap.
Di mana banyak warga yang bekerja sebagai pemulung dengan sejumlah sampah di sekitarnya.
Gereja Sampah memiliki nama asli Simon the Tanner Church yang tak lain diambilkan dari nama seorang santo yang berperan besar atas pendirian gereja yang dibangun sekitar abad ke.
Uniknya, meski mendapat sebutan gereja sampah, di area gereja ini tak tercium sedikit bau atau aroma tak sedap.
Yang ada justru aroma wangi.
Kini gereja Kristen Optik ini menjadi tempat ibadah bagi 50.000 umat yang kebanyakan berprofesi sebagai pemulung.
Ini gua alami, tidak mengukir.
Jadi semua orang Kristen bisa ikut sini karena ini gereja mujizat, dibangun di atas gunung mujizat.
Waktu ada masalah dan proofnya bahwa Alkitab itu benar, yang ada di buku Matius pasal 17, yang punya masih besar biji sesawi boleh pindah gunung, gunung ini sudah berpindah.
Contohnya ada di sejarah Kristen dan sejarah Muslim dan semua buku sejarah. Ini waktu.
Gereja sampah dibangun dan dibentuk dari goa di gunung tanah padas yang terbuka.
Ada tiga gua yang berbentuk tribun stadion dengan atap batu gunung.
Ini adalah gereja sampah sebutannya, karena tempatnya ada di sekitar kawasan tempat pembuangan air sampah.
Jadi benteng ini dibangun oleh para warga yang kebanyakan pekerjaannya sebagai pemulung.
Ini ada dulu tempat ini adalah sebuah gua dan sekarang atas jerih payah kerja bareng warga.
Ini menjadi sebuah gereja dan sebutannya adalah gereja sampah.
Pada Natal, gereja sampah menjadi salah satu pusat tempat ibadah bagi umat Kristiani Kairo dalam memperingati kelahiran Yesus ke dunia.
Selain itu, gereja sampah ini pun menjadi salah satu objek tujuan wisata yang ramai dikunjungi turis.